Kita akan lanjutkan untuk mengupas habis bagaimana dua bakal calon gubernur DKI Jakarta.
Alternatif yang mungkin dianggap meramaikan juga nih kontestasi demokrasi Pilgub DKI Jakarta.
Jadi tidak hanya didominasi oleh tokoh yang itu-itu saja, tapi ada calon lain kita hadirkan di sini.
Bahasa ini tadi sudah sedikit curhat mengenai siapa dirinya.
Ya, kemudian ya ini ternyata dorongannya dorongan pribadi ya Mbak ya.
Ingin jadi gubernur DKI bukan dorongan orang-orang, publik, keluarga.
Apalagi dukungan dari masyarakat.
Saya pertanyaan sama yang akan saya tanyakan ke Bang Idrus.
Siapa Anda, Bang Idrus?
Saya Muhammad Idrus jelas.
Saya kebetulan lahir di Kalibaru, Cilincing, Jakarta Utara.
Tepatnya 38 tahun yang lalu.
Ya, sekarang termasuk korban-korban yang calon korban lah.
Dibandingkan dengan luar Batang.
Jadi kalau kita lihat.
Dari pantai timur sampai pantai barat itu Jakarta Utara.
Itu dari Marunda sampai Muarangke sana.
Nah, Kalibarulah sebenarnya yang masih punya tatapan langsung dengan laut.
Tapi ya karena 4 tahun belakang ini.
Karena ada Pelindo 2 melakukan reklamasi juga ya.
Habis juga lah kita sebenarnya.
Saya sebagai anak Jakarta.
Sempatkan untuk kuliah di Universitas Indonesia.
Aktivitas sebenarnya lebih banyak sebagai pengusaha.
Saya kebetulan Ketua Umum Asosiasi Pedagang Valuta Asing Seluruh Indonesia.
Dan juga salah satu ketua di Badan Pengurus Pusat.
Himpunan Pengusaha Muda Indonesia, BPP HIPMI. Nah,
Jadi kalau saya mau nuker dolar ke Bang Idrus nih ya.
Ya, alhamdulillah karena dari kecil sudah berorganisasi.
Saya sebagai ketua remaja masjid.
Kemudian sebagai Ikatan Putra Putri Nahdlatul Ulama.
Alhamdulillah juga Allah berikan kesempatan.
Saya memiliki yayasan namanya Indonesia Bangun Desa.
Jadi 7 tahun belakangan ini saya berniat memang ingin membawa.
Lulusan-lulusan fresh graduate untuk kembali lagi ke melihat tentang pertanian.
Oke, tapi dengan segala record yang Anda punya.
Pengusaha, kemudian Anda juga punya kegiatan amal.

Kenapa harus jadi gubernur kan?
Lebih enak jadi orang biasa.
Mas Budi contoh, saya punya rumah sakit satu di Grogol Petamburan.
Itu saya punya 5 tahun yang lalu.
Itu saya buat namanya rumah sakit tanpa kasir.
Artinya tidak ada sama sekali transaksi keuangan di situ.
Dan karena kita berdampingan dengan Kecamatan Tambora.
Yang kita tahu kecamatan yang mungkin terpadat di Asia Tenggara ini.
Itu kita sangat miris melihat kondisi hari ini bahwa.
Saudara-saudara kita itu mengalami sesuatu yang problem tentang kesehatan.
Walaupun ya alhamdulillah lah sekarang sudah ada KIS atau BPJS.
Tapi proses ini kan perlu edukasi.
Perlu sosialisasi yang melibatkan semua stakeholder bangsa ini.
Nah, kenapa kita tiba-tiba kata orang kok mau maju gubernur?
Ya lebih enak pengusaha lah dibandingkan ini.
Tapi kalau kita punya rumah sakit satu saja sudah bisa berbuat sebagai pengusaha.
Bagaimana dengan kekuatan sebagai seorang gubernur.
Itu bisa mengimplementasikan apa yang selama ini diperbuat lebih luas lagi.
Jadi impactnya bisa lebih besar lagi.
Lebih besar lagi.
Bayangkan kalau saya sekarang alhamdulillah ngelola 250 anak yatim.
Coba misalkan kita mempunyai kekuatan politik.
Untuk melakukan, mengeluarkan sebuah kebijakan.
Berapa anak yatim yang bisa kita kelola untuk seluruh DKI Jakarta?
Itulah impact sebuah kekuasaan.
Impact dan output dan juga mimpi-mimpi mengenai jadi calon gubernur itu memang wajar saja dimiliki oleh semua orang.
Tapi kita bicara mengenai proses politik di sini.
Sebelum saya ke Bung Rocky untuk mengomentari.
Saya pengen tanya update ya, proses politik apa yang sudah Anda berdua jalankan ini?
Ya kalau saya alhamdulillah sudah direkomendasikan oleh Partai Keadilan Sejahtera.
Dari internal, 3 dari eksternal.
Jadi ada peluang.
Artinya apa? Proses ini memang terus.
Bukan artinya tiba-tiba tidak.
Ini proses. Bagaimanapun kita meningkatkan popularitas.
Elektabilitas di tengah masyarakat.
Dan saya secara pribadi dan teman-teman di Jakarta Keren.
Sudah mengikhtiarkan diri untuk masuk melalui jalur partai politik.
Ya, makanya kemarin di hari Rabu kemarin.
Saya bersama dengan teman-teman Jakarta Keren juga.
Mengambil formulir di Partai Demokrat.
Dan mudah-mudahan ke depan kita akan juga.
Mengambil formulir juga mendaftar di partai-partai lainnya.
Oke, Ibu Wanita Mas, apa saja proses politik yang sudah Anda lakukan selain
Belusukan tadi kita lihat Anda belusukan ke terminal ke mana mana bagi-bagi.
Asal jangan bagi-bagi uang aja Bu ya.
Ya, kalau saya sih melihat bahwa partai akan cerdas melihat.
Dan akan mendukung siapa.
Dan pasti akan melihat visi misi.
Dan bagaimana track record orang itu.
Dan bagaimana popularitas orang tersebut.
Dan partai tidak pasti tidak asal mengusung saja.
Tentu kita juga sudah melakukan pendaftaran di tiga partai.
Partai apa saja tuh, Bu Husnani?
Sudah ada PDIP.
Demokrat sendiri dan PKB.
Karena baru tiga partai tersebut ini yang membuka pendaftaran.
Jadi besok pun kita akan mengembalikan formulir ke PDIP.
Hari Selasanya itu ke Demokrat.
Lalu hari Kamisnya nanti ke PKB sendiri.
Dan partai pasti akan cerdaslah melihat hal-hal itu bahwa.
Semakin, kalau saya sih mengapresiasi semakin banyak orang yang maju.
Itu semakin baik, artinya masyarakat lebih banyak pilihan.

Masyarakat juga akan cerdas melihat.
Siapa sih orang yang bisa menyelesaikan persoalan-persoalan yang ada di Jakarta.
Tentu karena kita tahu persoalan yang ada di Jakarta ini sangat kompleks sekali.
Bukan hanya satu persoalan, tapi saya rasa ada sejuta persoalan.
Dan manusianya juga beragam yang ada di sini.
Jadi tentu masyarakat akan melihat hal itu.
Dan tentu partai juga akan melihat hal-hal demikian yang bisa menyelesaikan.

Kemudian keinginan atau niat mulia banyak orang.
Yang akan terjun dalam kontestasi Pilgub DKI Jakarta ini.
Juga disambut baik oleh sistem partai politik kita yang mungkin sudah lebih baik.
Sekarang Bung Rocky, Anda melihatnya seperti apa?
Melihat bagaimana calon calon alternatif ini juga ikut meramaikan bursa ini.
Ya, itu betul. Jadi lawan dari teman-teman berdua ini.
Sebenarnya bukan Ahok tapi partai politiknya tuh.
Karena di situ arogansi ada, terus pasti ada.
ya itu betul jadi lawan dari teman teman berdua ini sebenarnya bukan aku tapi partai politiknya itu karena di situ arogansi ada terus pasti ada soal
ekonomi uang di situ
Dua calon yang sebetulnya bukan petualang.
Mereka ini icebreaker itu. Karena yang bertualang biasanya mereka yang punya niat benar-benar untuk mengepung.
Nah, Anda melihat ada itu?
Ada itu yang nama-nama besar yang sudah sering disebut itu kayak ngepung belut itu namanya tuh.
Jadi nggak ada gunanya sebab gubernur.

Dia tumbuh dari semacam keanehan politik aja tuh.
Reputasinya, track recordnya dibikin, tiba-tiba dia jadi calon di DKI, lalu dia jadi musuh semua orang gitu.
Nah, saya melihat bahwa kalau misalnya Anda seorang budayawan.
Sebaiknya jangan pilih Ahok karena Ahok tidak punya perspektif kebudayaan.
Kalau Anda seorang konservasionis, jangan pilih Ahok, karena Ahok.
Bukan seorang yang ngerti tentang environment.
Kalau Anda misalnya ideologis di dalam agama.
Jangan pilih Ahok karena Ahok seorang sekuler gitu.
Ahok orangnya bukan sekedar tidak sopan, tapi tidak ingin bersopan.

Yang saya lihat adalah mereka yang mau menantang Ahok sebetulnya harus memperlihatkan kontras dengan.
Apa yang menjadi kemewahan Ahok hari ini? Kalau misalnya ditanya seseorang yang, kalau saya tanya.
Misalnya Ahok itu tidak intelektual, berarti dia harus dilawan oleh seorang yang punya kapasitas.
Intelektual. Siapa misalnya? Pak Yusril. Misalnya. Iya, tapi Pak Yusril tidak memperlihatkan kapasitas.
Itu kendati dia dikenal sebagai profesor. Justru yang dia tampilkan adalah soal nuansa agama. Kan jadi.
Ajaib gitu kan. Iya. Kontras sekali dengan intelektualitasnya dia yang sangat tinggi Maksudnya. Justru itu. Kalau
Misalnya ditanya, Ahok tidak paham kebudayaan, siapa yang caleg atau cagup yang datang dari wilayah
Kebudayaan siapa misalnya? Penyanyi itu siapa? Misalnya Syahrini, siapa ya Syahrini? Bukan, itu siapa ya? Siapa yang penyanyi Dhani? Dhani Ahmad. Dhani Ahmad.
Desy Ratnasari atau Dhani Ahmad. Ya, tapi Dhani Ahmad juga tidak memperlihatkan visi kebudayaan. Dia masuk.
Sinyal agama juga itu. Jadi ada yang sebetulnya palsu itu, semacam apa namanya?
Tujuh bajai kalau disambung nggak bisa jadi Mercy, itu soalnya kan. Jadi kalau
Nah, Anda berdua ini Icebreaker, jadi dia lebih asli sebetulnya tuh. Icebreaker ini. Ya. Ibu.
Ini mau mengatakan saya mau bikin legalisasi prostitusi aja tuh. Kita uji aja jalan.
Pikiran itu. Jadi ada ide gitu. Soal ide itu.
Sensasional dengan sendirinya sensasional, tapi ada yang asli itu.
Idrus lakukan hal yang sama, dia mau katakan saya anak Jakarta.
Saya ngerti lebih dalam tentang culture kemiskinan Jakarta misalnya.
Jadi saya mau kasih apresiasi dulu bahwa dua orang ini, dua teman ini adalah datang dari semacam wilayah yang tadinya tidak dikenal.
Dan mungkin saja orang merasa daripada dikepung oleh lima cacing, cacing ngepung belut itu kan agak ajaib tuh.
Mending kasih kesempatan dua yang betul-betul asli tanpa sensasi ingin memperlihatkan kontras dengan gubernur sekarang. Nah,
Saya ingin lihat Ahok kalah, tapi kalah dengan cara yang bermutu.
Bukan di, ya kalau dikalahin KPK berarti dia bukan KPK lawannya gitu.
Kalau kalian BPK juga. Jadi saya kira itu tuh debat kita.
Selama ini kan debat publik tentang DKI seolah-olah soal surga dan neraka.
Padahal ini DKI ini urusan teknis.
Tapi bagaimana kemudian dua orang ini yang punya niat baik, niat tulus, tidak mengepung belut, bukan cacing-cacing tentunya Anda semua.
Tapi bagaimana kemudian bisa ditangkap niat baik ini oleh ketulusan partai politik.
Kalau kita lihat partai politik sudah, ini saya agak curiga nih Bung Rocky.
Kalau kita lihat partai politik yang tadinya biasanya tertutup melakukan penjaringan, sangat oligarkis.
Kartel. Tapi dalam kasus DKI spesial sekali.
Mereka membuka penjaringan seluas-luasnya, membuka pendaftaran, orang-orang bisa bergabung.
Bu Asneni, Bung Idrus juga sudah mendaftar.
Ini ada kecurigaan, Anda melihat ada kecurigaan atau motif apa sebenarnya partai politik melakukan seterbuka ini dalam proses politik di DKI?
Kita akan jawab usai jeda berikut ini.
Saya akan kasih kesempatan Rocky untuk pikir-pikir sejenak.
Kita akan jeda dulu, kami akan segera kembali.